Aku terbakar oleh tenaga dalamku sendiri.
Jangan berbangga dengan apa yang kau capai.
Semua itu terjadi karena izin Allah.
Berserah dirilah kepadanya.

jangan berbangga dengan apa yang kau capai
Tahan, Prabu Siliwangi.
Maharesi Maung, hamba Siliwangi menghaturkan sembah kepada Maharesi. Selamat.
Ananda Prabu telah berhasil menghadapi.
Ujian yang sangat berat untuk mencapai kesempurnaan ilmu kanuragan.
Terima kasih, Maharesi.
Saatnya Ananda Prabu kembali kehidupan yang sebenarnya.
Ananda Prabu akan berurusan dengan hati manusia.
Di mana banyak masalah yang tidak dapat diselesaikan.
Dengan tangan dan kekerasan.
Tetapi hanya di hati yang bijaksana.
Sekarang kita kembali ke istana.
terima kasih ya allah
Terima kasih ya Allah.
Engkau telah.
Mengizinkan aku mengunjungi Baitullah.
Aku telah penuhi panggilanmu, ya Allah.
Tugasmu belum selesai.
kian santang aku ingin tahu sebersih apa hatimu
Cabutlah pedang ini.

Apa hati.
Baik, akan kucabut.
Dalamku sendiri. Hahaha. Jangan.
Jangan berbangga.
Dengan apa yang
Semua itu terjadi karena.
Berserah dirilah kepadanya.
Ampunilah dosa-dosa hamba ya Allah.
Karena hamba ada sedikit rasa bangga.
Padahal tidak ada yang patut dibanggakan di depanmu, ya Allah.
Cabutlah pedang itu, Kian Santang.
Aku wariskan pedang itu kepadamu.
Gunakan untuk menegakkan kebenaran dan berlaku adil.
Kembalilah ke tanah Jawa.
Sebarkanlah agama Islam dengan damai, tanpa kekerasan.
Baiklah, Kisanak.
Aku akan pulang ke tanah Jawa.
Dan mensiarkan agama Islam secara damai.
Agar Dinda lekas sembuh.
Tidak ada yang bisa menyembuhkan sakitku.
Kecuali dengan kepulangan putra putriku.
Kanda mengerti dengan apa yang Dinda rasakan.
Kentering Manik. Cepat kejar.
Dia, Kakanda.
Susul dia. Bagaimana aku bisa kembali ke tanah Jawa?
Sekarang aku tidak memiliki uang.
Hanya sekedar pembekalan.
Di mana Kisanak berada?
Kenapa engkau menginjakku?
Kalau jalan hati-hati.
Aku tidak bermaksud untuk menginjakmu.
Bersikaplah belas kasih.
Kepada semua makhluk ciptaan Allah.
Niscaya Allah akan mengasihimu.
Dan Allah akan mengabulkan doa-doamu.
Terima kasih, cacing.